Kapolda Sulawesi Tenggara, Brigjen Irianto, memastikan peluru yang mengenai Randi saat berunjuk rasa di kantor DPRD Sulawesi Tenggara adalah peluru tajam.
Irianto juga mengaku bertanggung jawab atas insiden dan kasus ini dan akan melakukan penyelidikan dan upaya hukum sesuai ketentuan.
Kapolda Sulawesi Tenggara, Brigjen Irianto memastikan peluru yang mengenai Randi, mahasiswa perikanan Universitas Haluoleo saat berunjuk rasa di kantor DPRD Sulawesi Tenggara adalah peluru tajam.
Namun Irianto mengaku belum mengetahui dari mana sumber peluru tersebut.
Untuk memastikan jenis peluru yang menembus dada Randi, Polda Sulawesi Tenggara masih akan menunggu hasil uji balistik yang akan dilakukan tim Mabes Polri.